Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky meminta semua warga daerah pecahan Ukraina, Donbas, ikut berjuang demi kebebasan dari invasi Rusia.
Zelensky juga meminta warga Donbas tidak percaya terkait isu yang menyebut warga kota lain di Ukraina membenci mereka.
Dalam video yang diunggah ke Facebook pada 5 Maret 2022, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky meminta warga Donbas di Ukraina Timur berjuang bersama warga kota lain di Ukraina.
Seperti Kherson, Berdyansk, dan Kiev demi kebebasan dari invasi Rusia. Українці в усіх наших містах. Ukrainians, in all our cities where the enemy invaded.
Zelensky mengatakan banyak penduduk Donbas yang percaya warga kota lain di Ukraina membenci mereka karena Donbas lama dikuasai oleh kelompok separatis pro-Rusia.
Namun, Zelensky meminta warga Donbas tidak percaya.
Propaganda Rusia tersebut dan memberi pujian serta dukungan kepada para demonstran di Donbas yang telah memperjuangkan kebebasan Ukraina dari Rusia.
zelensky mengatakan warga donbass akan kembali ke rumah seperti kapal pertempuran rusia mengecewakan warga donbass dari negara kita menutup jalan mereka

Every meter of our Ukrainian land reclaimed.
By protest is a step forward, step towards victory.
Seperti diketahui, Presiden Rusia
Vladimir Putin memerintahkan operasi militer di wilayah Donbas pada Kamis 24 Februari lalu.
Sebelumnya, Donbas pernah menjadi titik panas konflik antara pasukan Ukraina dan kelompok separatis pro-Rusia.